Ce, gimana kalau cincinnya saya pinjam?
Bulan puasa itu yang paling berat adalah nahan haus.
Asep kan tahu kalau saya teh tidak punya istri, tidak punya anak.
Jadi kalau tanah.
Itu teh terbengkalai, tidak ada yang merawat, atau bisa jadi rebutan.
Saya pikir tanah itu teh mau saya jual saja, Kang.
Tapi Bagja mempertahankan tanah itu tidak untuk dijual.
Bagja teh tidak tahu pergi ke mana, Kang.
Katanya teh dia mau konsisten untuk memperjuangkan tanah itu.
Tapi sampai sekarang tidak ada berita.
Tanya.
Jadi bagaimana pendapat Kang Dasep?
Ya, kalau saya mah tergantung kamu, Jubat.
Tanah tanah kamu, mau kamu jual, mau tidak.
Saya mah silahkan silahkan saja.
Tapi saya senang kamu datang minta pendapat saya.
Ya, terima kasih karena saya.
ya terima kasih
Jebat. Bantu-bantu Badrun.
Keluarganya mau hajatan.
Badrun teh mau hajatan apa, Kang?
Mimin mau nikah sama Ucuy.
Firasat saya teh benar, Kang.
Nah, tinggal kamu kapan mau menikah.
Hidup sendiri itu tidak enak.
Makanya Kang Dasep, saya mau jual tanah saja.
Udah punya calon?
Sama, Tang. Saya juga nggak ada.
Emangnya berapa cicilan kamu?
Ribu, Kang Asep, 2 bulan.
Ribu mah gede atuh, Tang. Jangan pinjam ke saya.
Saya teh harus pinjam ke siapa lagi, Kang Asep?
Kamu pinjam aja sama Bos Idan.
Dia pasti punya uang banyak.
Orang se-Ciraos aja dia traktir.
Tapi jangan lupa, kamu panggilnya Bos Idan.
Maaf sih udah, Kang.
Tapi balikan mah enggak.
Saya udah gak cinta lagi sama Kang Mul.
Hadiah dari Akang buat Entin.
Gimana kalau cincinnya saya pinjam?
Saya gade buat bayar cicilan motor.
Bulan puasa itu yang paling berat adalah nahan haus.
Orang dia pelupa.
Habis minum ya nggak batal.
Puasa nggak boleh minum atuh Kang Dadang.
Ya tapi kalau lupa kan boleh, Doi.
Ya makanya kita nggak boleh lupa kalau kita puasa, Kum.
Kamu memang paling luar biasa.
Kamu sekarang makin pinter.
Oh gitu, Doi.
Jadi kalau saya ngomong, kamu nggak percaya.
Makanya Kang Dadang.
Nanya kamu.
Udah jam segini Dedeh belum juga pulang.
Ke mana ya Dede?
Ada tiga orang lagi yang mau jadi pembantu infal.
Wah, bagus cuk, bagus.
Di situ juga udah ada fotokopi KTP-nya.
Kamu memang pantas, Cu.
Jadi penerusnya Bu Yoyo.
Pak Mustaqim teh bisa aja.
Tapi masih bisa nerima lagi kan?
Oh, tentu masih, Cu.
Kita masih butuh banyak orang untuk jadi pembantu infal ini.
Kamu harus cari lagi ya, Cu.
Supaya bisa memenuhi permintaan dari para klien kita.
Iya, Pak, pokoknya teh cucu usahain.
Semangat nih, Cu.
Iya, Pak, makasih.
Sudah lama aku tidak datang lagi ke ladang.
Tiup Opa Saum.
Abisnya aku lagi nungguin ditembak sama Kang Kusoy.
Tapi sampai sekarang Kang Kusoy nggak nembak-nembak.
Sok, silakan duduk.
Alhamdulillah, aku main lagi ke ladang.
Opa Saumnya duduk di tengah-tengah.
Opa Saum.
Kalau menurut Opa Saum.
Tuh kan Kang Kusoy.
Katanya Opa Saum itu kita berdua cocok.
Tuti ada apa ke sini?
Aku mau nanya beberapa hal sama Kang Kusoy.
Sholatnya berapa kali sehari?
Sholat wajib mah tetap.
Waktu dalam sehari.
Kalau sholat malam-malam yang rame-rame itu.
Boleh juga tidak.